Keterlaluan. Perempuan itu mencoba menghasut Gusti Prabu dan Gusti Ratu.
Perempuan itu harus aku kasih pelajaran.
Sial, mereka mengejar.
Aku harus pergi dari sini.
Ke mana perginya mereka?
Cepat sekali hilangnya.
Ke mana mereka perginya nih, Mas?
Aku tidak tahu, Raden.
Sebaiknya kita berpencar.
Baiklah, Nimas. Berhati-hatilah.
Kau sudah melukai istri.
Aku tidak akan memaafkan.
Kamu ingin membunuh.
Aku harus berhati-hati.
Dinda Kentring Manik terkena pukulanku.
Gusti Ratu Kentering Manik.
Aku

Lumayan juga pukulanmu, anak manis.
Tapi aku heran.
Kenapa kamu masih mau membela Subang Larang?
Yang sekarang sudah jadi wanita buruk rupa.
Jaga bicaramu, Siluman.
Jangan pernah berani-berani.
Pasti jijik melihatnya.
Putriku, tahan amarahmu, nak.
Siapa pun yang sudah menghina ibundaku.
Jangan lari kamu.
Apa ini semua karena kamu sudah tidak mencintainya lagi?
Jangan sembarangan bicara.
Aku bicara apa adanya.
Kasihan sekali kamu, Ratu Kentrimanik.
Padahal kamu sedang terluka.
Tapi ternyata suamimu sudah tidak mencintaimu.
Dan malah menghajarmu.
Kenapa Siliwangi sudah tidak mencintaimu lagi?
Karena ajian Semu Gunting.
Kanda, apakah benar semua itu, Kanda?
Jangan dengarkan perempuan itu.
Gusti Ratu Kentring Manik, apa kamu ingin melihat?
Betapa buruknya wajahmu saat ini.
Ini tidak mungkin.
Wajahku menjadi buruk.
Sebentar lagi suamimu akan meninggalkanmu.
Tidak akan ada seorang suami yang menerima istri yang seburuk rupa sepertimu.
Menghasut Gusti Prabu dan Gusti Ratu. Perempuan itu harus aku kasih pelajaran. Dinda! Dinda! Dinda!
Tunggu, Dinda. Tidak, lepaskan aku, Kanda. Kamu tidak apa-apa.
Apa diriku? Tidak.
seby hetung itu
Aku, Kanda. Dinda, Dewata aku, apa yang sudah aku lakukan kepada istriku? Maafkan Kanda. Aku.
Lagi. Tidak, Dinda. Maafkan Kanda. Biarkan Kanda mengobati.
dinda tunggu dinda
Bagaimana keadaan?
Lagi.
Aku
Dinda, tunggu! Dinda!
apa yang sudah aku lakukan kepada istri
Prajurit, serang mereka.
Baik, Gusti Ratu.
Aku